Bocah berinisial R berusia 11 tahun asal Kelurahan Cipete,
Kota Tangerang, Banten ini ditemukan warga pada Senin.
Setelah berhasil kabur dari terduga pelaku,
Beratribut ojek online menggunakan sepeda motor.
Ia mengaku diiming-imingi uang Rp150.000.
Sebagai upah membawa koper di salah satu gudang.
Di kawasan Modern Land Tangerang.
Lantaran percaya, R pun mengikuti terduga pelaku.
Di perjalanan korban diminta tidak berteriak.
Dan ikut mengantar pesanan ke Jakarta.
Hingga pulang ke wilayah Bogor, Jawa Barat.
R yang ketakutan akhirnya memberanikan diri kabur.
Saat terduga pelaku sedang buang air kecil.
Di salah satu kebun di wilayah Bogor.
Ia pun sempat bersembunyi dan meminta pertolongan kepada warga.
Ayah korban menyebut merasa lega anaknya bisa pulang ke rumah.
Ia menjelaskan baru mengetahui anaknya menjadi korban penculikan.
Setelah dua teman anaknya pulang.
Dan memberitahu R ikut orang beratribut ojol.
Di kawasan Banjarwijaya.
Awal kejadiannya mah pas saya nanya temennya.
Katanya mah diajak sama ojol.
Itu pukul 2-an.
Katanya suruh nemenin ngambil koper.
Setelah ditemukan, R pun dibawa untuk dilakukan pemeriksaan.
Di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Polres Metro Tangerang Kota.
Sementara itu polisi masih menyelidiki terduga pelaku.
Yang merupakan pengemudi ojek online.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.